Ponakan urang geuningan. Hah? Pulang kamu. Tante, Lucky itu cuma mau nganterin Opi pulang. Ah, sudah, kamu jangan belain dia. Eh, ngapain bengong di dia? Hah? Berdiri, berdiri terus. Pulang sana. Mau saya pukul? Eh, enggak, Tan. Tante, Tante udahlah nggak usah marah-marah kayak gitu.
Lucky itu kan bermaksud baik, Tan.
Lucky cuma mau nganterin Opi pulang.
Udah, kamu jangan belain dia, masuk.
Masuk, buruan masuk.
Makasih ya.
Ternyata lo orangnya baik juga ya.
Namanya juga bulan puasa, menolong sesama manusia.
lo mau kan
Ambil dulu nih.
Yang, mau pulang ya?
Aku anterin ya.
Apa hubungannya sama aku?
Udahlah, kamu gak usah pura-pura nggak tahu.
Tadi aku ngeliat kamu kok sama dia.
Waktu dia kepleset kamu nolongin.
Bilang aja cemburu, gak apa-apa kok.
Aku tuh cuma nolongin Sisi doang.
Kan bulan puasa, kita berbuat baik sama orang juga nggak salah kan?
Sumpah, puasa batal sebulan.
Aku anterin ya.
Ya, aku sih sebenarnya mau aja dianterin kamu.
Tapi sepeda kamu gimana?
Sepeda aku mah gampang, biar Glenn aja yang ngurusin.
Ya, nggak boleh cemberut lagi ya. Iya.
Nyingkir dari rumah sekarang.
Ya, gue pergi, pergi, pergi, gue pergi.
Gimana sih, Jen? Gimana? Gimana?
Sekarang? Ah, di situ.
Ih, ondel-ondel mau berdua.
Kampret, mau ke mana kamu, ha?
Lu bener-bener lu ya, gua ajar lu.
Jangan deket-deket. Sana, sana. Dasar lu ondel.
Gua kempesin lu. Hah? Dikira gua takut?
Ho, ho, ho.
Hah, ular keket.
Awas lo, nih makan bagian lo.
Ouch!
Iya.
Ouch! Ouch! Sorry, sorry.
Dasar lu kontainer.
Aduh, punya

Punya, kalau kagak masa lu gue.
Tabrak. Dasar kutu kupret tuh.
Ki, makasih ya kamu udah nganterin aku pulang.
Nanaonan.
Tan, habis nganterin.

Kamu teh ya tidak bosan-bosannya ya.
Hah? Mau cari kesempatan?
Masih ngedeketin ponakan urang geningan.
Tante, Lucky itu cuma mau nganterin Opi pulang.
Ah, sudah, kamu jangan belain dia.
Eh, ngapain bengong di dieu?
Hah? Berdiri, berdiri terus. Pulang sana.
Mau saya pukul?
Eh, enggak, Tan. Tante, Tante udah.
Nggak usah marah-marah kayak gitu.
Lucky itu kan bermaksud baik, Tan.
Udah, kamu jangan belain dia, masuk.
Masuk, buruan masuk.
Tapi ketemu sini.
Kamu ngeladenin orang macam dia.
Uang tempiling sia.
Tante Merry jahat banget sih.
Masih marah ya sama gue?
Gue kan belum puas ketemu sama eyang gue.
Gue cari celah.
Ah.

tante kenapa kayak gitu

Tante.
tante tante tuh kenapa sih

tante kenapa sih

Pi, kamu tidak tahunya.
Si Lucky teh pernah ngejelek-jelekin tante.
Tante tidak suka sama dia.
Tante, Lucky itu bukan orang yang seperti itu.
Dan dia gak bermaksud kayak gitu.
Tante tidak mau dengar.
Kalau tante tidak suka, ya tidak suka.
kamu jangan bergaul dengan dia ya
Nya. Tidak suka, tidak suka, teu ngerti pisan.
Mary?
Tolong!
Ayo.
Aduh, Gusti.
Tolong, Tante.
Tante, bentar ya, Tante ya.
tante tante bentar ya tante
Masih ada di sini.
Sieun.
aduh siapa ini
Nabi kumaha ieu teh?
Kamu tenang aja ya.
Asian, Asian, Asian. Tante, Tante, Tante nggak apa-apa kan?
Aduh, damel tante kumaha ya teh?
Aduh, sok atuh dimatikan apinya.
Sekarang kita keluar cari bantuan ya.
Telepon pemadam kebakaran aja kumaha.
Gak usah, Tante. Mereka pasti bisa kok. Ya.
Udah Tante tenang aja ya sekarang ya.
Tante istighfar ya, Tan.
Sekarang tenang ya.
Teteh baru sadar.
Kamu teh telah menyelamatkan tante.
Tante mau bilang terima kasih.
Dan juga tante mau minta maaf.
Sama kamu. Tante selama ini.
Ternyata Opi teh tidak salah pilih.
Kamu anak yang baik pisan.
Makasih ya, Tante.
tante mau menjelaskan
Mana? Kok?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.